Angin kencang memporak-porandakan atap gedung komplek pemerintah Kota Bogor, Jawa Barat pada
Kamis siang. Itu udah patah karena memang anginnya cukup besar. Ya, angin membuat seng dan kayu berterbangan dan beberapa seng tersangkut. Tadi sempat bikin panik juga, Pak.
Kabel tegangan tinggi. Akibatnya puluhan karyawan panik menyelamatkan kendaraan keluar gedung. Selain
Memporak-porandakan atap gedung, beberapa dahan pohon juga patah bergelantungan dan membahayakan.
Pengendara. Para pegawai mengaku angin kencang sempat berputar selama hampir 15 menit. Beruntung.
Polisi Pamong Praja sigap menghimbau pengendara dan pegawai untuk menghindar sehingga tidak
Menimbulkan korban maupun kerugian material. Kini para pegawai dan polisi Pamong Praja
Membersihkan seng dan kayu yang berserakan. Itu udah patah karena memang anginnya cukup besar.
Tadi sempat bikin panik juga, Pak? Kebetulan tadi banyak orang-orang yang berlarian gitu. Cuman kita juga.
Yang ikut ngamanin, takutnya ada orang lewat gitu aja. Tapi nggak ada yang kena kendaraan?
Alhamdulillahnya mungkin kendaraan tadi langsung di sama istilahnya langsung di apa diamankan.
Masing-masing. Sementara itu hujan deras dan angin kencang pada
Kamis siang juga membuat sebuah pohon di Jalan Poros Transyogi, Kecamatan Jonggol, Kabupaten Bogor,
Tumbang dan menimpa dua pengendara. Kedua korban telah dilarikan ke rumah sakit terdekat untuk
Mendapatkan perawatan. Sebuah pohon juga tumbang di jalur Transyogi, tepatnya di wilayah Sukamaju,
Jonggol. Pohon tumbang juga menutup lalu lintas dari Jonggol ke Cileungsi. Kemacetan panjang pun
Terjadi, petugas tengah berupaya membersihkan sisa pohon agar bisa dilalui kembali.